Setelah sempat menampik isu merger yang berhembus sejak awal tahun,
Kini Gojek dan juga Tokopedia membawa kabar dengan membentuk GoTo.
Dan GoTo juga mengombinasikan tiga layanan penting dalam satu ekosistem.
Yaitu adalah e-commerce, pengiriman barang, dan juga makanan.
Serta layanan keuangan dan pembayaran.
Lalu apakah mega merger ini bisa berdampak baik bagi konsumen?
Mari kita lihat bersama.
Merger Gojek Tokopedia menjadi yang terbesar antara dua perusahaan internet dan layanan media di Asia.
Valuasi kedua perusahaan lebih dari 30 miliar dolar Amerika atau mencapai 500 triliun rupiah.
Gojek dan Tokopedia akan tetap beroperasi sebagai entitas yang berdiri sendiri di dalam ekosistem Grup GoTo.
Berdirinya Grup Goto juga akan menjadi jembatan perusahaan dalam meraih pendanaan dari pasar modal.
Goto digadang bakal dua listing di bursa saham domestik dan Amerika Serikat.
Grup GoTo mengklaim bentukan ini akan semakin menciptakan peluang penghasilan bagi mitra pengemudi, UMKM, dan wirausaha lainnya.
Apalagi riset Bank Indonesia menyebut nilai ekonomi digital Indonesia terus meningkat.
Sayangnya, manajemen Gojek maupun Tokopedia belum mau berkomentar mengenai kabar ini.
Dalam keterangan tertulis resmi, Grup GoTo bakal memberikan layanan pengiriman cepat dengan jangkauan luas untuk berbagai layanan digital.
GoTo akan menjadikan pengiriman di hari yang sama untuk layanan e-commerce menjadi sebuah standar praktik sehari-hari di Indonesia.
Begitu juga dengan layanan pembayaran dan keuangan untuk dapat menjangkau sekitar 140 juta masyarakat yang terbatas mengakses sistem keuangan di Indonesia.
Farida, pemilik toko Hop Hop di Tokopedia ini mengatakan selama ini konsumen cenderung menggunakan pengiriman reguler jasa ekspedisi dibandingkan menggunakan layanan same day service karena alasan dasar.
Yakni harga yang lebih murah atau konsumen mencari gratis ongkir.
Jangkauan kilometer dan kilogram pada layanan Gojek belum bisa menjawab solusi tersebut.
Reguler. Karena orang Indonesia lebih ke ini ya, apalagi ada salah satu marketplace yang pakai kurir tertentu yang reguler itu dia gratis ongkir.
Jadi lebih ke situ kebanyakan pembelinya. Jadi kebanyakan ini, kecuali untuk orang-orang yang urgent, dan lagi kan juga Gojek.
Itu kan ada maksimal maksimal kilometer itu hanya 40 kilometer, di luar itu nggak bisa. Jadi dia harus cari toko lain yang dekat dengan rumahnya dia gitu.
Pengamat ekonomi digital Indef mengatakan, merger ini menghasilkan valuasi perusahaan yang lebih kuat sehingga mendorong GoTo untuk memperoleh pendanaan guna melakukan ekspansi. Isn't it beautiful? How our destinies have become intertwined. Once underdogs.
Ekspansi grup Goto tentu saja untuk dapat memenangkan persaingan.
Di antara konglomerasi digital, yakni Sea Group dengan kolaborasi Grab, OVO, dan Emtek Group.
Merger juga bertujuan untuk efisiensi pada lini usaha yang sama dari kedua perusahaan.
In democratizing commerce through technology, fulfilling one shared mission of doing good for all. Sedangkan bagi konsumen, dalam jangka pendek, konsumen akan makin diuntungkan dengan berbagai promo karena telah memunculkan perang diskon, perang gratis ongkir, dan perang cashback.
Memunculkan persaingan yang ketat.
antara tiga grup konglomerasi, yaitu GoTo Group, Sea Group, sama Great OVO Tech. Nah,
Dari ketiga grup konglomerasi ini, konsumen akan mendapatkan, pasti akan mendapatkan, bukan pasti ya, itu memungkinkan untuk mendapatkan keuntungan melalui perang diskon di antara ketiga konglomerasi ini.
Dengan adanya perang diskon, perang cashback dan sebagainya, itu bisa menguntungkan konsumen dalam jangka pendek.
Namun dalam jangka panjang, itu harap diwaspadai mengenai penguasaan pasar.
Penguasaan pasar ketiga konglomerasi ini jangan sampai itu bisa merugikan konsumen dalam jangka panjang.
Karena untuk bisa masuk, untuk pesaing lainnya untuk bisa masuk ke dalam industri itu tidak mudah untuk mengalahkan tiga kelompok perusahaan digital terbesar ini.
Dari pengumuman dalam aplikasi keduanya disebutkan bahwa akan ada kejutan hasil merger pada 25 Mei mendatang.
Klaimnya yakni satu ekosistem bakal menyediakan solusi dalam menjawab kebutuhan dan keseharian konsumen.
Bisa jadi nantinya Super Apps Gojek dan Super Apps Tokopedia melebur menjadi satu dalam Super Duper Apps agar tetap user friendly.
Desyari Tonang, Yudhistira Satria, Jakarta.